Mulai 30 Juni 2017, gerai 7-Eleven atau Sevel di Indonesia resmi tutup.
Setelah perusahaan asal Thailand Charoen Pokphand gagal mengakuisisi Sevel.
Padahal retail yang hadir di tanah air sejak 2009 ini.
Sempat menjadi tempat nongkrong paling favorit anak muda di kota-kota besar di Indonesia.
Apa yang terjadi sehingga Sevel mengibarkan bendera putih?
Saya akan berbincang dengan Guru Besar Ilmu Manajemen di Fakultas Ekonomi Universitas Indonesia,
Rhenald Kasali. Selamat sore, Pak Renald.
Iya, 8 tahun Sevel akhirnya menyerah dan menutup gerainya.
Menurut Anda, apa alasan utama yang membuat Sevel akhirnya tak mampu bertahan?
Tentu apa yang disampaikan oleh Sevel itu menarik.
Bahwa mereka telah tidak memiliki persoalan dalam sumber daya.
Sumber daya itu artinya adalah yang masuk.
Dibandingkan yang keluar, itu jauh lebih besar yang keluar daripada yang masuk.
Bisnis itu hanya bisa survive kalau yang masuk atau revenue atau penjualannya.
Lebih tinggi daripada biayanya. Itu hukum dasarnya.
Nah, di mana letak persoalannya?
Tentu di situ ada cara-cara yang dilakukan tidak sesuai.
Dan ada penyebabnya mengapa cara-cara yang tidak sesuai itu terjadi.
Saya melihat antara tahun 2009 sampai 2000.

Bahkan sempat dipuji oleh harian The New York Times.
Jadi tidak usah penutupan.
Pada waktu gerainya ramai saja.
Itu sudah menarik perhatian harian The New York Times di halaman depan.
Dengan konsep nongkrong anak mudanya itu.
Karena mereka juga menggunakan social media, Twitter, Facebook, dan sebagainya.
Sehingga anak muda ngumpul dan di situ ada wifi-nya.
Dan disesuaikan dengan budaya asli Indonesia.
Karena anak-anak Indonesia itu.
Di seluruh Indonesia mulai dari Banda Aceh.
Kumpulnya di kedai kopi Uli Karing.
Di kedai kopi di Medan, di Pekanbaru, Palembang.
Seluruh sampai ke Pontianak, Jakarta, Surabaya, NTT.
Nah, di situlah terjadi transaksi dan terjadi loyalitas.
Ada ikatan, ada kedekatan, ada konsumsi.
Nah, tetapi ketika sekarang terjadi berbagai persoalan.
Tapi saya kira persoalannya adalah.
kalau kita lihat angka mulai merosot dua ribu tiga belas sampai dua ribu enam belas dua ribu tujuh belas
Nah, tetapi penyebabnya adalah apa yang terjadi di titik awalnya 2020.
Itu menarik perhatian.
Saya melakukan riset.
Tahun 2012 saya pernah mengirim mahasiswa saya untuk melakukan praktek di beberapa retail.
Salah satunya di Sevel.
Saya masih ingat apa yang terjadi di sana.
Dan kemudian saya membaca liputan.
Pada waktu itu 2012 ada kehebohan karena di Kementerian Perdagangan.
Tiba-tiba shovel dijewer oleh petugas di sana.
Ada dimuat di harian Detik, di Detik Finance.
Yang mempersoalkan bisnis modelnya kayak apa.
Ini kalau dibilang restoran kok ada convenience store-nya.
Kalau dibilang convenience store, kok ada meja bangkunya?
Itu yang dipersoalkan.
Sehingga regulator pada saat itu mulai intervensi.
Nah, yang menarik perhatian, di situ dia mulai grogi menurut hemat saya.
Karena ada beberapa bulan mereka terhambat untuk melakukan adjustment.
Tiba-tiba kompetitornya semua menerapkan apa yang diterapkan oleh Shuffle.
Artinya lebih kepada faktor internalnya yang tidak bisa menyesuaikan terhadap perubahan yang terjadi, begitu Pak Renald?
Ataukah faktor eksternal ini lebih kuat?
Ya, ada dua-duanya, internal dan eksternal.
Jadi faktor eksternal itu membuat mereka grogi saya kira ya. Ini kan.
Sevel ini kan lanjutan dari grup modern yang pernah mengalami kebangkrutan karena Fujifilm itu tidak bisa lagi mereka jual.
Jadi mereka mempunyai titik-titik outlet yang bagus dan mereka tawarkan.
Dan Sevel di Dallas itu tertarik dengan Sevel Indonesia dengan Modern Group.
Karena mereka ini adalah.
Memiliki jiwa kewirausahaan yang tinggi.
Dan punya pengalaman tinggi yang bagus dalam retail.
Pernah menjual film roll.
Dan kemudian mereka ini tidak punya pilihan lain.
Mereka mengatakan we are dying.
Kita mau mati kalau kita nggak punya shovel.
Dan Sevel kemudian tertarik karena mereka punya bisnis model baru.
Nah, begitu regulator saat itu mempersoalkan dan meminta agar Sevel Indonesia mereformat bisnisnya.
Perencanaan mereka jadi kacau.
Karena kalau ke franchise itu tidak seperti milik kita di Jakarta.
Kita langsung melakukan adjustment, adaptasi.
Tapi kalau internasional, apalagi itu Amerika, sangat rigid.
Jadi mereka harus report dulu ke Amerika.
Regulator di Indonesia melarang kami untuk digabungkan antara convenience store dengan tempat makan.
Nah, mereka di sana mikir harusnya bagaimana? Rapat lagi.
Itu prosesnya panjang, apalagi pemiliknya bukan orang Amerika tapi adalah orang Jepang.
Orang Jepang itu ngambil keputusannya memang lama.
Baik, artinya apakah ini juga menjadi salah satu alasan sehingga PT Charoen Pokphand dari Thailand yang seharusnya informasinya memberikan akan mengakuisisi 7-Eleven ini akhirnya mundur?
Saya kira gini, Shaolin Popan itu adalah perusahaan yang dari awal sangat bernafsu ingin masuk ke Indonesia.
Jadi sebelum Sevel Indonesia berminat untuk mengambil Modern Group ini bidding untuk mendapatkan franchise dari Sevel.
Itu Charlie Chopin sudah antri lebih dahulu.
Dan mereka sudah punya di Thailand, punya di beberapa negara lain, dan mereka ingin menguasai Indonesia.
Jadi saya kira mereka wajar kalau mereka punya keinginan.
Tetapi mungkin juga mereka melihat ada faktor-faktor lain yang mereka perkirakan.
Walaupun kita membacanya itu adalah faktor harga.
Harganya tidak cocok di sana.
Nah, harga tidak cocok itu pasti ada faktor discount.
Kenapa tadi misalnya harga 1 T, mereka hanya berani 0,7 T misalnya. Kenapa?
Ada faktor diskon di bawahnya.
Karena mereka juga melihat beberapa hal yang mereka mau ekspansi di Indonesia itu bagaimana.
Misalnya ada ketentuan di Indonesia kalau kita mau buka di daerah, harus daerah itu sudah harus memiliki RUTR.
Dan di Indonesia selama sejak tahun
99 itu baru kalau tidak salah sekitar 12 kabupaten dan kota yang memilikinya.
Sehingga kalau kita mau main benar itu agak sulit.
Dan kebanyakan saya suka bertanya juga kenapa di daerah yang belum ada RUTR-nya tapi sudah ada toko modern di sana.
Dan kalau saya tanya dengan para pelaku, dan itu banyak pelaku domestik, mereka mengatakan ya kita selesaikan secara adat.
Pemain asing yang tidak kenal betul di Indonesia ini tidak berani.
Bermain seperti itu.
Jadi kemungkinan-kemungkinannya memang banyak sekali.
Artinya mungkin harus ada perubahan kebijakan dengan peristiwa tutupnya 7-Eleven begitu ya Pak Rhenald.
Saya ingin tanya sebetulnya bagaimana dampaknya setelah 30 Juni.
Tapi kita harus break dulu, Pak Renald.
Kita akan kembali setelah informasi mudik dialog bersama Guru Besar Ilmu Manajemen Fakultas Ekonomi Universitas Indonesia Rhenald Kasali.
Masih akan berlanjut usai pantauan terkini.
jangan lupa di segmen khusus go mudik di segmen khusus go mudik
Tetap di CNN Indonesia Newsroom.
Ya, saya lanjutkan perbincangan dengan Guru Besar Ilmu Manajemen di Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Indonesia, Rhenald Kasali.
Pak Renald, setelah tanggal 30 Juni, apa yang akan terjadi?
Karena kita tahu perusahaan retail seperti ini tidak hanya 7-Eleven.
Sebut saja ada Lawson.
Misalnya kemudian ada Indomaret Point, lalu ada Family Mart, ada Circle K yang sudah terlebih dahulu.
Apakah kondisi yang dialami oleh 7-Eleven ini juga akan dialami oleh perusahaan-perusahaan retail yang lain itu?
Oh, tentu berbeda, masing-masing tentu berbeda.
Karena Circle K itu dan yang lain-lain tadi Anda sebutkan itu memang model bisnisnya tidak sama.
Walaupun mereka sekarang mengadopsi dengan menaruh beberapa meja untuk orang bisa ngopi, makan, dan sebagainya.
Jadi nah, konsep bisnisnya dari awal memang sudah berbeda.
Mereka mempunyai kedai yang lebih kecil, outletnya lebih kecil ukurannya.
Dengan produk-produk atau yang ditawarkan di sana itu sedikit berbeda dibandingkan dengan yang dilakukan oleh Seven.
Logistik yang mereka bangun sendiri diletakkan di daerah Sunter kalau saya tidak salah.
Di sana ada dapur masaknya yang membuat nasi goreng dan lain sebagainya.
Makanan-makanan yang mereka desain.
Jadi mata rantainya dan multiplier efeknya memang lumayan begitu.
Sedangkan yang lain itu lebih mengikuti standar internasional dengan keunikan terbatas.
Kalau Sevel itu dengan memiliki satu keunikan yang cukup besar.
Sehingga memang mereka cocok ketika.
Sesuai dengan planningnya.
Ketika tidak sesuai dengan planningnya tentu ada masalah.
Nah, yang jadi masalah adalah.
Memang karena perkembangan teknologi ini yang disebut dengan disruptive innovation atau disruption.
Mengakibatkan bahwa mata rantai itu dari konsumen ke para penjual produk itu semakin pendek dan orang ingin langsung.
Dan kita menyaksikan sekarang orang belanjanya langsung seperti itu, harga menjadi turun ke bawah.
Nah, kalau tidak siap memang penjualan turun.
Yang saya khawatirkan sebenarnya bukan.
Kalau pemerintah kita tidak cepat dan siap.
Memang yang dikhawatirkan akan ada banyak korban yang lain.
Yang berada pada sektor retail.
Nah, contoh yang paling saya khawatirkan adalah justru retail seperti Tanah Abang, Mangga Dua dan sebagainya.
Dengan jalur tol dibuka pasca Lebaran ini.
Maka konsumen Indonesia yang senang travel itu bisa langsung pergi ke Cirebon, langsung pergi ke Pekalongan.
Sambil rekreasi mereka bisa membeli langsung.
Dan cost-nya orang-orang yang mempunyai barang di sana menjadi lebih murah karena orang bisa direct.
Bagaimana masa depan Tanah Abang itu menjadi persoalan.
Dan kita harus pikirkan, apalagi ada media online saat ini.
Jadi ada hal-hal yang kita harapkan cepat diambil keputusan, yaitu mengenai undang-undang e-commerce.
Yang sudah ada di DPR yang sampai hari ini belum selesai misalnya.
Itu jadi persoalan juga misalnya.
Baik, artinya ada perubahan kebijakan sebetulnya yang diharapkan dilakukan oleh pemerintah untuk melindungi apa kalau kita bisa istilahkan pelaku-pelaku bisnis konvensional?
Sebetulnya kebijakan di atas sudah ada, tetapi eksekusinya yang dalam beberapa hal itu sering kali tidak dieksekusi.
Karena eksekusi itu kan otonom oleh kepala-kepala dinas ya di bawah.
Kepala dinas ini di bawah provinsi atau di bawah kabupaten, kota madya.
Nah, bagaimana mensinkronisasi kebijakan antara di pusat dengan daerah?
Bagaimana antara pemerintah yang membuat RUU dengan DPR yang tidak mengesahkan RUU itu menjadi undang-undang.
Persoalan di sana itulah orkestrasi-orkestrasi seperti ini yang memang masih harus kita benahi.
Dan bagaimana para pelaku ini bisa cepat beradaptasi.
Kata kuncinya beradaptasi.
Saya kasih contoh apa yang terjadi di Singapura.
Kalau kita baca dengan cepat, Singapura disruption retail gitu ya.
Pemerintah Singapura itu sampai Perdana Menterinya turun dengan mengatakan 160 ribu tenaga kerja di Singapura itu terancam disruption di sektor retail.
Jadi mereka melatih ulang para tenaga penjual di sektor retail supaya mereka mempunyai pekerjaan lain.
Karena itu terancam oleh e-commerce dari Indonesia dan China.
Kalau kemudian kita balikan ke kasus 7-Eleven.
Ada 160 ribu lebih karyawan 7-Eleven yang akan dirumahkan.
Apakah menurut Anda pemerintah juga harus ikut bertanggung jawab?
Sevel itu tidak sebesar itu.
Sevel Indonesia itu kalau tidak salah sekitar 1.600 tadi datanya saya mendengar ya.
Taruhlah sekitar 2.000.
Kalau Alfa itu sekitar 13.000 outlet.
Dan Indomaret juga sekitar itu.
Tapi mereka sudah menyebar merata di berbagai daerah.
Dan mereka semua minta kepastian karena sektor retail modern ini kan selalu menjadi ancaman bagi sektor-sektor yang lainnya.
Di satu pihak masyarakat ingin masuk ke area yang modern.
Tapi di lain pihak ini menjadi objek juga bagi para politisi.
Untuk menyingkirkan sektor modern ini karena dianggapnya sering kali mengancam sektor yang tradisional, konvensional.
Pak Renald, kalau kemudian kita bicara dampaknya secara global terhadap iklim investasi di Indonesia.
Penutupan 7-Eleven ini akan seberapa besar pengaruhnya?
Ya, ini saya terus terang sangat khawatir.
Karena numbers itu sering kali tidak berbicara banyak.
Kalau hanya sekitar katakanlah 1.600 sampai 2.000 orang dibandingkan dengan Alfa Indomaret yang tadi saya sebutkan sekitar 150.000 masing-masing tenaga kerja itu kecil 2.500.
Tapi nama 7-Eleven itu adalah nama global yang menjadi perbincangan dunia.
Dan pada waktu tadi saya sebutkan, pada waktu tempat ngumpul yang tempat nongkrong anak muda teramai di dunia itu.
Masuk di dalam harian The New York Times halaman depan.
Maka bisa dibayangkan berita ini sudah menjadi bahan tulisan oleh para jurnalis internasional.
Dan saya yakin tidak lama lagi akan ada di halaman depan beberapa media internasional.
Jadi ini turut berpengaruh mestinya.
Dan saya harapkan para teman-teman yang menjadi regulator ini tidak menganggap remeh hal ini.
apa saran anda pak renald terhadap regulator
Akan berdampak pada rencana-rencana investasi yang lain.
perhatikan juga hal ini
Oleh karena itu, para regulator ini hendaknya segera mengambil tindakan untuk mengamankan iklim investasi di Indonesia.
Konkretnya seperti apa, Pak Renald?
Saran Anda terhadap para regulator?
Ya, yang pertama tentu adalah kepastian hukum dan kejelasan antara pusat dengan daerah.
Antara ketentuan yang diperbincangkan di level Menko dengan kementerian.
Rejim-rejim perizinan ini jangan terlalu asik membuat izin-izin sendiri-sendiri.
Permintaan Presiden untuk segera pelayanan terpadu satu atap itu hendaknya dijalankan.
Karena yang mempunyai restoran itu bukan cuma rumah makan, tetapi juga rumah sakit, ada banyak restorannya.
Kapal pesiar itu juga ada banyak restoran.
Sektor-sektor pariwisata itu banyak sekali memiliki hal seperti itu.
Nah, ini harus dimudahkan agar mereka bisa menjalankan kegiatan ekonomi dengan pasti.
Yang kedua, kalau memang ada gelora sesuatu misalnya ingin menghapuskan alkohol.
Alkohol itu harus dikaji berapa persen yang diperbolehkan.
Kita ingin menghapuskan misalnya alkohol agar anak-anak muda tidak mengoplos.
Yang dioplos tetap saja ada karena yang digunakan adalah alkohol tinggi yang disebut cap tikus itu misalnya.
Sedangkan yang dijual di minimarket adalah minuman yang alkoholnya hanya 3%.
Nah, tiba-tiba diambil keputusan mendadak, stok tidak bisa dijual, produk turunannya itu snack dan sebagainya, itu juga tidak bisa dijual.
Misalnya saja ketentuan mengenai jarak atau zoning.
Banyak yang terletak hanya sekitar 300-400 meter dari pasar tradisional.
Ketentuannya 500 meter, itu banyak sekali.
Juga mungkin tidak ada IMB.
Juga ada hal-hal lain yang tidak bisa dipenuhi.
Tapi kok bisa jalan?
Sementara kalau ada pendatang baru itu dilarang misalnya.
Jadi diselesaikan secara adat di lapangan itu mengakibatkan high cost economy, ketidakpastian.
Dan tentu kaum muda tidak menyukai bisnis yang hengki-pengkinya seperti ini.
Nah, kepastian ini yang saya kira harus dijaga, dibimbing agar kita punya aturan hukum yang lebih baik.
Ketentuan mengenai
Mengenai tata ruang.
Itu saya kira harus cepat.
Itu daerah-daerah diberikan tata ruangnya.
Kalau tidak ada tata ruang, tidak ada sektor modern di tempat mereka.
Padahal pasarnya sangat jelas.
Baiklah, semoga saja regulator segera memberikan kepastian hukum seperti yang Anda sampaikan tadi.
Pak Rhenald Kasali, Guru Besar Ilmu Manajemen Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.